Cepat kasih tahu ke gue.
Di mana rumahnya Raya?
Gue gak tau, Lex.
Lu jangan percaya omongan mereka, Lex.
Gue yakin kalau mereka ini.
Ngelindungin bocah tua nakal itu, Lex.
Gue bener-bener gak tahu, Lex.
Elah, bohong banget sih lu.
Tahu, Bah, ngelamun aja.
Enggak, maksudnya barangkali.
Selama ini ada perkataan atau perbuatan Mondi yang abang gak suka gitu.
Meni geueur pisan kamu teh.
Ya barangkali, Bah.
Ini anak-anak yang tadi mukulin si Kadal teh.
Haikal, Abah.
Teuing teuing saha lah pokoknya.
Pasti anak-anak tadi tuh.
Masih dendam sama kita.
Pasti mereka akan mencari bala bantuan.
Untuk membalaskan dendamnya.
Tapi kalau menurut Neng sih enggak, Bah.
Temen-temennya cuma segitu-gitu aja.
Dengerin ya.
Abah juga udah pernah muda.
Di antara orang-orang pendendam itu.
Suka banyak jurik-jurik jarian, Neng.
Akhirnya apa? Mereka akan cari jalan terus tuh.
Si Kelek sama si Suneo akan nyari jalan terus untuk balaskan kita.
Jurig jarian teh.
Nu sok nyulik budak.
Eta, Bah.
Sok setan ngegeledegan juga ada.
Bukan Suneo sama si Kelek.
Kalau kayak gitu Doraemon.
Siapa pun mereka namanya.
Kamu diam-diam merayap ya.
Jaga jarak aman.
Jadi abah jadi riweuh.
Mendingan kamu pulang, Kemot.
Ini udah malam.
Makin malam makin bahaya untuk kamu pulang.
Ya udah deh.
Hati-hati ya di jalan.
Hindari jalan-jalan sepi.
Lampu merah yang sepi terobos aja.
Kok diterobos, Bah?
Oh ya udah, nggak boleh.
Ya ingat, peraturan juga harus dijaga walaupun kamu panik.
Hati-hati di jalan.
Iya, assalamualaikum.
Makasih ya, Mbah.
Ngapain Abah sayang sama si Mondi?
Kalau Abah gak sayang sama Mondi.
Abah gak mungkin bantuin dia pas dia lagi dikeroyok.
Neng, manusiawi atuh Neng ngebantuin orang.
Abah kan baik hati dan tidak sombong.
Kalau nggak sombong nggak akan jutek tuh.
Neng, Neng, Jutek kan juga ada misinya, Neng.
Ngejagain kamu, Neng. Abah.
Pada mau ke mana?
Pulang deh.
Lu mau ke mana? Datang udah balik aja. Oh,
Kita pulang.
Baon, Jeki sama Willy mau cabut dulu ya, Be.
Nanti kita balik lagi ya, Be.
Kami terus merapat padanya.
Kalian terus ikuti mereka.
Dan terus kasih kabar mereka pergi ke arah mana.
Biar gue cegat mereka.
Mereka.
Punya niat jahat sama kita.
Mending kita putar balik aja.
Gak usah lirik mereka.
Gue bisa temuin orang tuanya Raya yang suka ikut campur urusan gue? Gue nggak tahu. Lex, andai pun kalau gue tahu, gue nggak akan kasih tahu di mana abahnya Raya berada.
Lo semua punya niat jahat sama abahnya Raya.
Cepat kasih tahu ke gue.
Di mana rumahnya Raya?
Lu jangan percaya omongan mereka, Lex.
Gue yakin kalau mereka ini ngelindungin bocah tua nakal itu, Lex.
Elah, bohong banget sih lo.
Hei, berhenti kalian semua!
ck dia lagi